Ini baru permulaan.
Aku akan membuat seluruh sekutu Siliwangi.
Saling mencari dan saling memburu.
Permainan ini akan seru.
Nimas Rara.
Santang. Bunda. Bunda. Bunda Subanglarang diculik, Ibunda. Tenanglah, Nimas.
Aku berjanji akan melakukan apa pun untuk menyelamatkan ibunda.
Terima kasih, Bunda.
Nimas diminta untuk datang mengobati Gusti Ratu Kentring Manik di dalam kamarnya.
Baiklah, aku mengerti.
Sekarang kau boleh pergi.
Dia adalah Praharsini.
Tabib Istana Pajajaran.
Dialah yang selama ini selalu menjaga keluargaku.
Dari niat jahat Ibunda Ratu Kentering Manik.
Gusti Prabu Siliwangi. Di dalam pohon inilah kami menyimpan giok.
Lama kami simpan.
Dan kesedihan kalian.
Inilah batu giok yang Paduka Gusti Prabu Siliwangi cari.
Semoga Gusti Ratu Subang Larang.
Lekas serahkan batu giok itu kepadamu, Prabu Siliwangi.
Gusti Prabu sangat membutuhkan batu giok itu.
Ratu Subang Larang.
Siapa pun yang membutuhkan giok ini.
Harus mengambil dari tanganku.
Rupanya kau ingin dibungkam mulutmu.
Supaya kau tidak kurang ajar lagi pada Gusti Prabu Siliwangi.
Ini baru permulaan. Aku akan membuat seluruh sekutu Siliwangi.
Dan saling memburu. Permainan ini akan seru. Siapa kamu? Aku sang pencabut nyawa.
Lagi. Benar. Prabu Siliwangi membutuhkan.
Mendapatkan batu giok ini. Batu giok ini adalah mustika yang sudah dijaga ratusan.
Tahun oleh leluhur kita. Dia seenaknya saja mau.
Jangan bertindak kurang ajar. Kembali.
Mustika itu. Kau hanya membuat.

Aku bisa mati kalau terkena serangan itu.